Seperti inilah gaya juru foto cilik saat sedang mengabadikan momen wisatawan.
Tapi buat Anda pengguna kendaraan lama ataupun pembeli kendaraan second, jangan khawatir.
Gue di Bandung aja gak akan dapet sih kayaknya.
Yaitu membaur dengan masyarakat setempat.